Beb, aku tuh kangen banget sama anakku.
Pasti dia juga kangen sama aku.
Aku yakin pasti dedek bayinya itu kangen sama suara aku.
Sama belayan aku.
Tapi Beb harus ingat, jangan ngerepotin Bu Aminah ya.
Ih, Beb, aku tuh ndak pernah ngerepotin Bu Aminah.
Ada apa ya, Pak?
Gua dengar masalah si Nuni.
Gue jadi ikut sedih dengarnya.
Masuk ya, Pak.
Oh iya, ini gue juga bawa nasi uduk buat lu.
Takutnya belum sempat masak.
Aduh, jadi ngerepotin lo, Pak.
Yuk masuk yuk, Pak.
Bapak ngapain di sini?
Jangan-jangan papa beneran pacaran lagi, Ndra.
Janjiannya di sini.
Nah, terus gimana nih?
Eh, turun, turun, turun.
mumput mumput mumput
Ampun Indra, kenapa lu bisa salah sih?
Gak pernah bener urusan sama lo.
Udah berangkat, Pak.
Papa udah biarin gue aja, Pa.
Lu duduk manis aja di sini.
Diam aja, tenang.
Gue kagak nyangka ya, Pak.
Kejadiannya kayak begini.
Udah pada tua.
Ya, mudah-mudahan dia balik lagi.
Ipah bawain nasi uduk nih.
Lo sarapan dulu deh.
Makanya.
Ntar lu sakit.
Ayo duduk yuk.
Udah cek deh.
Yang sabar ya Nuni ya.
Ntar juga dia nyesel.
Ntar juga dia balik lagi.
Aku tuh kangen banget sama anakku.
Pasti dia juga kangen sama aku.
Hah, aku yakin.
Pasti dedek bayinya itu kangen sama suara aku.
Sama belayan aku.
Ya Beb ya.
Tapi Beb harus ingat.
Jangan ngerepotin Bu Aminah ya.
Aku tuh ndak pernah ngerepotin Bu Aminah.
Justru aku datang ke rumah Bu Aminah itu.
Aku gak pengen.
Bu Aminah tuh kecapean.
Makanya aku bantuin terus tiap hari.
Ibu Puput, Pak Haji.
Ibu sehat.
Sehat, Bu, alhamdulillah.
Aduh, saya pas baru mau belanja nih.
Eh, jangan belanja, Bu.
Udah nanti kita beli makanan aja, yuk.
Tuh kan, Beb.
Aku tuh ndak pernah ngerepotin Bu Aminah.

Ya, mari, mari silahkan Mas.
Pagi-pagi udah ke sini.
Tidak apa-apa, Beb.
Bu Amina itu kan baik.
Mau ke kantor ya.
Anak-anak begadang tiap malam di dekat rumah gue.
Berisik, Pak RW.
Tibang begituan aja lu.
Lu juga dulu pernah begitu.
Anggap aja hitung-hitung bantuin jaga.

Kagak mabok, kagak narkoba.
Main judi.
Iya, Pak RW.
Mas Rijal kalau dari samping cakep banget ya.
Mbak bisa aja.
Jangan lengkap gitu dong.
Panggil aja Vin.
Kelihatan berwibawa banget ya.
Apalagi ada ubannya.

One. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lagi nunggu Mami Puput, Pak.
Mami Puputnya ke mana?
Tunggu di sini aja ya.
Kalau ada orang nggak dikenal.
Jangan mau ya.
Mas, jangan lupa ya nanti jam 4 Pipin tunggu loh.
Nah, gitu kan enak kedengerannya.
Iya, Vin, makasih.